Akal. Kamila tuh lebih percaya sama mamanya daripada sama Fadil. Taruhan 100 juta.
Kayaknya Kamila sama Fadil udah pulang tuh, Ma. Papa lihat. Ngapain sih si Kamila pakai datang lagi ke sini? Fadil, Kamila. Om. Pa. Bagus. Itu yang Papa mau. Tanggung jawab. Jadi kamu
Sudah melupakan perempuan lain itu dan memutuskan untuk tetap.
Tetap dengan Kamila kan? Gak ada yang Fadil tinggalkan.
Karena memang nggak ada perempuan lain. Lo masih aja yang nggak mau ngaku. Dan yang paling penting, Pak.
Kamila percaya sama Fadil. Kak Fadil benar kok, Om. Kamila kembali ke sini.
Karena Kamila memang percaya sama Kak Fadil. Susah sih ya kalau perempuan hamil di luar nikah. Walaupun pacarnya selingkuh, pasti akan tetap percaya. Ya habisnya gimana? Kalau nggak percaya.
Nggak dinikahin. Ya wajar lah, Ndi. Masa cuma gara-gara Fadil selingkuh, terus

Karena cinta. Terserah Tante dan Indi mau bicara apa. Tapi saya hanya melakukan.
Apa yang kamu yakini? Hamil di luar nikah? Cukup, Ma.
Pokoknya Fadil, Papa tidak mau ini sampai terulang lagi.
Apa pun yang terjadi.

Kamu tuh lupa ya punya utang sama aku. Utang apaan sih? Loh, tadi kan kamu sendiri yang bilang. Kamu taruhan 100 juta kalau Fadil nggak bawa pulang Kamila ke sini.
Ternyata pada akhirnya Kamila pulang sama Fadil, kan?
Udah, tenang, tenang, tenang. Kalau kamu nggak mampu bayar, ya nggak usah bayar. Lagi.
Kamu? Ya, terus lo maunya apa? Aku mau mengganti taruhannya bukan menjadi uang. Jadi apa? Aku mau kamu jadi pacar aku. Apa? Iya. Loh, tadi kan kamu udah janji mau taruhan.
Aku, kamu selalu.
Kamu lihat apa, Mila?
Kamu udah percaya sama aku. Kepercayaan kamu sangat berarti.
Di sini. Oke, gue mau pacaran. Apa? Kamu serius? Ya udah.
Bukannya barusan lu nembak gua? Loh, kata siapa? Aku kan cuma ngasih solusi.